Novelia, ya, bagaimana untuk korban yang meninggal?
Ke mana mereka jika ada pihak keluarga yang ingin mengonfirmasi.
Apakah sudah ada informasinya harus melapor ke mana?
Kami dapatkan 10 orang meninggal dunia dari kecelakaan tunggal PO.
Total ketiga di kilometer 30A Tol Semarang.

Jadi bagi pihak.

Dari yang meninggal dunia dan dapat ke rumah sakit Riang.
Kepolisian. Baik, jadi bisa langsung menuju ke Rumah Sakit RSI Weleri.

Terkait dengan penyebab ataupun kronologi dari kecelakaan.
Kecelakaan ini? Ya, ini dan juga saudara, walaupun saat ini masih berada di lokasi kejadian, berada di TKP, dan pihak kepolisian.
Berusaha untuk mengevakuasi dari bus Kalianda tersebut. Memang dari
Jadi kita
Yang didapatkan dari 34.
Satu orang kondektur dari Rosalia Indah dan juga ada
15 luka ringan dan dua.
Orang selamat. Dalam
Kecelakaan bus tunggal di Rosalia.
Bus Rosalia Indah kecelakaan tunggal di ruas tol Semarang Batang kilometer 37.
Merupakan bus yang
Perjalanan dari Bondowoso menuju Surabaya.
Dan di ruas tol jalur A, yaitu jalur
Lebih 20 di waktu Indonesia.
374 Tol Semarang Batang. Untuk sementara yang kami dapatkan.
Memang armada jatuh ke parit di kilometer 370 dan ada 7 orang meninggal dunia. Apakah kecelakaan ini juga melibatkan
Penumpang, di mana 32 orang penumpang.
Atau kecelakaan tersebut.
Luka ringan dan juga 12 orang selamat. Saat ini para korban sudah dibawa ke rumah sakit Buleleng.
Rumah sakit terdekat. Untuk para korban luka ringan yang dapat melanjutkan perjalanan.
Proses pemindahan bus PO Rosalia Indah.
Ini terlihat dari pihak Jasa Marga.
Untuk bisa memindahkan badan bus.
Orang yang meninggal.
Yang tewas dalam kejadian ini.
Telah berada di Rumah Sakit Islam Weleri.
Seberapa jauh titik Anda saat ini?
Menuju ke Rumah Sakit Islam Weleri?
Jaraknya 15 hingga 20 menit.
Walid dan juga saudara, memang kecelakaan dari kecelakaan tunggal dari Australia 3 yang terjadi di kilometer 30A.
Ini memang botolnya 200.
Dari total 34 penumpang tersebut,
Yang saat ini sedang berada di kamar jenazah.
Memang belum dapat dipastikan.
Masih sedang dalam proses evakuasi bus.
Masih berada di lokasi kejadian.
Untuk korban meninggal dunia.
Ini sudah dibawa ke Rumah Sakit Islam Weleri.
Di tempat kejadian perkara.
Tidak jauh dari bus PO Rosalia Indah ini.
Sudah sempat dilakukan olah TKP begitu?
Armada dikemudikan oleh Bapak.
Sesampainya di kilometer 370 jalur A,
Tiba-tiba mengalami kecelakaan tunggal.
Di kilometer 370 A.
Di kilometer 370 A.
Di tol Batang Semarang.
Orang mengalami luka ringan.
Novelia, nanti kami akan update informasi lainnya.